Dampak dari penyebaran varian Omicron di Indonesia mulai terasa dalam sepekan terakhir.
Terjadi peningkatan jumlah kasus COVID-19 terutama di DKI Jakarta.
Mayoritas kasus Omikron adalah imported case dari para pelaku perjalanan luar negeri.
Bagaimana media memotret fenomena kenaikan kasus COVID-19 dan penyebaran varian Omikron.
Tepatkah kebijakan yang sudah diambil oleh pemerintah sebagai langkah preventif?
Saya akan diskusikan pada malam hari ini seperti biasa di akhir pekan.
Kita akan melihat dari kacamata editorial para jurnalis senior.
Malam hari ini bergabung bersama dengan kami di CNN Indonesia Newscast.
Ada Mbak Dewi Savitri, Standard and Practices dari CNN Indonesia.
Selamat malam Mbak Dewi Savitri, apa kabar Mbak?
Mbak Dewi Savitri, apa kabar, Mbak?
Selamat malam Reinhard, apa kabar?
Kabar baik. Terima kasih.
Baik, terima kasih Mbak Dewi Savitri sudah bergabung.
Dan juga ada Mas Adi Prinantio, redaktur pelaksana harian Kompas.
Selamat malam Mas Adi, apa kabar?
Selamat malam Mas Adi, apa kabar?
Selamat malam, Mas Reinhardt. Alhamdulillah kabar baik.
Baik, kabar baik. Saya.
Saya mau mulai dulu dari Mas Adi Prinantio.
Dari Harian Kompas beberapa kali kami juga melihat Harian Kompas memotret.
Atau mengangkat juga soal peningkatan kasus varian Omikron di Indonesia.
Apa yang menjadi catatan dari Anda terkait dengan peningkatan kasus varian Omikron?
Dan kalau melihat sejumlah langkah kebijakan yang sudah diambil oleh pemerintah.
Ada sejumlah kebijakan.
Yang pertama itu larangan WNA dari 14 negara untuk masuk ke Indonesia.
Kemudian yang kedua adalah optimalisasi dari isolasi ya, ruang isolasi dan sebagainya.
Termasuk optimalisasi rumah sakit darurat Wisma Atlet.
Kemudian yang ketiga adalah juga optimalisasi vaksinasi dan kemudian pelacakan.
Nah, memang di satu sisi kita sudah lebih baik ya.
Sudah lebih siap Indonesia dengan varian Omikron daripada ketika varian Delta.
Salah satu yang juga menjadi penentu adalah persentase vaksinasi terhadap penduduk.
Yang sudah mencapai 100 juta lebih.
Kemudian yang kedua adalah kesiapan pemerintah dan juga masyarakat.
Terkait 3T ya, testing,
Tracing, dan treatment.
Jadi kalau dulu ketika katakanlah di awal-awal pandemi dan ketika varian Delta menyerang,
Itu kan budaya menyediakan fasilitas isolasi dan sebagainya belum sesiap sekarang.
Jadi ada dua kesiapan itu yang menurut saya bisa menjadi modal optimisme kita untuk mengantisipasi varian Omikron.
Hanya memang ada beberapa problem yang masih.
Terbentang di hadapan kita, yaitu keterbatasan.
Sarana pengetesan terkait Omikron.
Kemudian yang kedua juga kedisiplinan masyarakat.
Baik dalam penerapan protokol kesehatan maupun.
Kesadaran untuk optimal berada di dalam fasilitas isolasi.
Karena kami juga mencatat ada beberapa pasien positif Omikron.
Yang kabur dari ruang isolasi.
Jadi menurut saya itu beberapa hal yang perlu menjadi perhatian dan juga menjadi catatan dari Komnas.
Mas Adi bicara soal larangan WNA negara dan juga beberapa negara ya, dan juga isolasi.
Kita tahu beberapa kali dalam sepekan atau bahkan 2 pekan lebih berganti-ganti jumlah hari untuk isolasi.

Yang ditetapkan oleh.

ini ditetapkan oleh satgas com
bagaimana anda melihat soal itu
Apakah itu kebijakan yang tepat merubah masa waktu isolasi?
Atau kemudian ini justru menimbulkan kebingungan yang baru?
Dan soal bagaimana kesiapan dari vaskes yang tadi juga Anda singgung bahwa.
Sepertinya memang kita sudah lebih siap ya untuk menghadapi varian Omikron ini.
Perubahan jumlah karantina ya.
Hari karantina dan hari isolasi.
Itu memang menjadi perdebatan.
Jadi kalau menurut saya sebetulnya standar di Indonesia.
Yang selama ini masih cukup efektif dalam hal penerapan jumlah karantina.
Sebaiknya tetap dipertahankan seperti ini.
Jadi misalnya kalau pemerintah sudah menetapkan jumlah hari ideal adalah 10 hari.
Ya tetapkan saja 10 hari dan sebaiknya konsisten di situ.
Karena salah satu hal yang membuat Indonesia diapresiasi dalam penanganan pandemi.
Salah satunya adalah terkait bagaimana meredam mobilitas warga dari luar negeri.
Termasuk dalam hal ini penerapan karantina.
Jadi katakanlah teman redaksi yang juga waktu itu pulang dari Skotlandia untuk ikut konferensi TOP.
Itu juga harus menjalani karantina dalam jumlah sesuai yang ditentukan.
Kemudian teman wartawan yang pulang dari meliput Olimpiade Tokyo.
Juga sampai di Jakarta juga harus isolasi sesuai dengan jumlah hari yang ditentukan.
Sebelum akhirnya sampai ke rumah.
Jadi saya pikir kedisiplinan-kedisiplinan itu yang membuat dunia luar itu juga mengapresiasi Indonesia.
Selain jumlah penduduk yang divaksinasi yang persentasenya sudah bagus.
Jadi menurut saya sih konsistensi dalam jumlah hari karantina.
Itu juga menjadi salah satu poin krusial ya dalam pandemi COVID-19.
Oke, oke, konsistensi jumlah hari karantina.
Mbak Dewi Savitri, apa poin krusial yang menjadi catatan editorial kita, Mbak Dewi Savitri?
Karena kita juga ikut mengangkat soal penyebaran varian Omikron ini.
Ikut menyoroti soal peningkatan kasus yang terjadi.
Apa yang menjadi poin-poin penting dari catatan editorial kita.
Terutama melihat semakin bertambahnya kasus hari ke hari.
yang kemudian dikaitkan dengan pandemi covid sembilan belas
karena penyebaran varian Omikron?
Saya kira Reinhard, yang paling utama sudah disebut oleh Mas Adi tadi ya, konsistensi aturannya.
Apakah menyangkut aturan untuk karantina, apakah menyangkut aturan untuk prokes,
Apakah aturan menyangkut syarat bepergian ke luar negeri dan masuk kembali ke Indonesia.
Termasuk dalam hal pelaksanaan ibadah umroh misalnya.
Seperti tadi yang laporannya.
Kita saksikan bersama sebelum masuk pada segmen bincang-bincang ini.
Persoalannya adalah konsistensi aturan.
Karena kalau aturannya menjadi tidak konsisten.
Itu pasti satu akan menimbulkan kebingungan.
Dalam kondisi bingung itu.
Maka kemudian akan muncul ruang-ruang untuk multi interpretasi.
Jadi begini boleh, begitu, kalau begitu begini mungkin boleh.
Atau yang lainnya mungkin boleh.
Maksud saya begini.
Misalnya dalam hal ketika pemerintah membatasi perjalanan umroh.
Sudah 2 tahun tidak boleh umroh.
Kemudian antriannya sudah mencapai 59 ribu orang.
Dan kemudian diumumkan bahwa umroh sudah dibolehkan dengan catatan yang cukup panjang gitu.
Syarat dan ketentuannya.
Ada banyak pertanyaan loh.
Ini satu dari top 5 countries ya yang repatriasinya.
Yang kedatangannya di Indonesia.
Menyebabkan kasus Omikron melonjak.
Itu adalah Arab Saudi.
Kenapa justru kita mengizinkan orang pergi ke Arab Saudi?
Itu satu pertanyaan.
Tapi ada pertanyaan lain.
Negara lain yang juga menyebabkan hal yang sama, Amerika Serikat.
Itu sama sekali tidak ada larangan perjalanan ke Amerika.
Jadi sepanjang orang bisa memenuhi syarat dan ketentuan untuk bepergian ke Amerika.
Dia bisa saja pergi ke Amerika gitu.
Jadi kalau mau piknik ke Amerika boleh.
Kenapa untuk umroh tidak boleh gitu?
Jadi satu dan lain hal yang berkaitan dengan konsistensi aturan ini.
Yang sudah kita saksikan berkali-kali.
Bisa menjadi sumber persoalan.
Dan di sini, di CNN Indonesia.
Kita selalu mempertanyakan.
Bagaimana dengan konsistensi aturannya?
Kita sadar betul bahwa situasinya itu sangat dinamis.
Dari hari ke hari, aturan hari ini bisa tidak cocok untuk besok.
Atau besok tidak cocok untuk hari ini gitu.
Tetapi kita ingin melihat ada benang merah yang jelas.
Sehingga ketika ini disampaikan kepada publik.
Publik memahami bahwa yang diharapkan adalah A.
Dan karena itu aturannya yang mengikuti A.
Bukan aturannya A, tapi kemudian yang terjadi di lapangan.
Prakteknya menjadi B atau C atau malah D gitu.
Itu membingungkan dan kemudian kontraproduktif.
Saya kira kalau posisi kita begitu.
Mbak Dewi, tapi perjalanan luar negeri.
Yang terjadi, kita tahu juga bahwa kasus yang ada.
Mayoritas kemudian memang datang dari imported case.
Nah, apakah memang pemerintah perlu mengkaji kembali?
Soal aturan perjalanan luar negeri, termasuk juga soal umroh.
Dan bagaimana kita melihat soal masih banyaknya masyarakat.
Yang memang punya keinginan untuk melakukan perjalanan ke luar negeri.
Entah untuk kepentingan apa pun, mungkin turis dan lain sebagainya.
Di tengah sebetulnya sudah ada imbauan bahwa lebih baik.
Kemudian tidak berpergian ke luar negeri.
Tidak berpergian ke luar negeri.
Ya, ini sekali lagi, ini pertanyaannya kemudian.
Jadi kan agak bingung jatuhnya.
Kementerian Kesehatan, Bu Siti Nadia misalnya bolak-balik ya.
Kalau tidak sangat urgent, tidak usah bepergian ke luar negeri.
Kalau mau piknik di dalam negeri saja dan sebagainya.
Pada kenyataannya kemudian yang tadi saya sampaikan itu.
Amerika ya, negara dengan kasus Omikron tertinggi di dunia.
Itu kanalnya tidak benar-benar ditutup.
Jadi sekarang kalau muncul kanal yang membolehkan perjalanan ke Arab Saudi.
Untuk umroh yang tentu saja juga sangat beresiko gitu ya.
Itu akan sulit mengatakan bahwa ya untuk menghindari risiko kita menutup kanal ini gitu.
Nah, bagaimana dengan yang lain-lain?
Jadi dalam kondisi seperti ini pemerintah kalau kita lihat.
Barangkali perlu setiap hari, pertama komunikasinya harus jelas.
Oke, Amerika boleh karena begini.
Arab Saudi boleh karena begini.
Jadi publik itu diajak bicara.
Dan kemudian dikasih tahu reasoningnya apa.
Kenapa penting untuk membuka atau menutup itu reasoningnya apa?
Yang kedua, ketika sudah diambil keputusannya,
Maka harus menjadi sangat konsisten.
Kalau misalnya perjalanan ke Amerika.
Balik-baliknya itu harus pakai karantina.
Sebelumnya 10 hari, sebelumnya 7 hari, sekarang jadi 14 hari.
Mungkin beberapa hari mendatang, minggu depan sudah berubah lagi.
Maka terapkan aturan yang sama.
Dari Arab Saudi juga begitu, Mbak.
Yang saya dengar itu sudah diberitahu jamaah bahwa karantina akan 3 hari sebelum.
Ketika mendarat di Arab Saudi dan 3 hari ketika mendarat di Indonesia.
Kan aturannya tidak begitu.
Ya gitu. Jadi untuk menghindarkan kebingungan, untuk menghindarkan ketidakpastian.
Dan kemudian ketidakpercayaan.
Karena kebingungan, ketidakpastian itu ujungnya ketidakpercayaan.
Maka konsisten saja gitu pada aturan yang sudah dibikin sendiri oleh pemerintah.
Oke, baik Mbak Dewi, tapi apakah kita melihat bahwa pemerintah sebenarnya sekarang
Sudah jauh lebih siap ya menghadapi ancaman penyebaran yang lebih tinggi lagi.
Kalau kita bandingkan dengan ketika menghadapi varian Delta begitu.
Mungkin dengan sejumlah persiapan dan juga angka vaksinasi yang juga cukup tinggi.
Tampaknya ada kepercayaan diri dari pemerintah bahwa varian Omikron ini masih bisa dikendalikan.
Kita lihat ya yang terjadi di tahun lalu, Januari sampai Juli itu adalah saat-saat yang
Barangkali dalam sejarah Republik ini saat salah satu bulan-bulan yang paling mengerikan dalam sejarah Indonesia ya.
Kita kehilangan begitu banyak warga negara karena kasus Omikron, kematian anak yatim.
Orang terdampak long COVID banyak sekali.
Jadi kalau sekarang kita berada dalam posisi yang para ahli mengatakan bahwa ini nanti berisiko begini loh.
Ini nanti bisa begini loh. Kita sebaiknya tidak don't tempt the fate gitu ya.
Jangan menggoda-goda inilah takdir lah gitu.
Jadi kalau kita sudah dengar arahan para ahli, arahan sains seperti apa.
Sebaiknya memang kita menyiapkan diri sebaik-baiknya.
Dalam posisi kita sekarang di mana ada semacam.
Bukan kebingungan ya, tapi keheranan ya.
Ini di negara tetangga, di negara-negara lain kasusnya begitu tingginya.
Kok di Indonesia belum ya? Jangan-jangan orang Indonesia sakti-sakti.
Jangan lupa kita dulu sudah pernah mengalami masa masa seperti itu.
Jadi tidak bisa tidak menurut saya memang posisinya mungkin sekarang belum.
Tapi vigilant ya, sangat waspada itu penting.
Dan nggak usah jauh-jauh, kita bisa berkaca pada negara kayak Singapura misalnya ya.
Singapura itu menteri.
Untuk pengetatan lagi, dan dalam 2 bulan ini sejak kasus terakhir melandai.
Punya waktu leverage dipakai untuk bersiap-siap.
Dalam kasus di Indonesia, leverage terbaik sebenarnya adalah menggenjot persiapan-persiapan.
Kalau kemudian wabah itu memuncak kembali ya.
Jadi vaksin 1 dan 2, vaksin untuk anak di atas 5 tahun dan kemudian vaksin booster.
Tanggal 12 kita baru akan mulai, dan karena itu mungkin salah satu persiapan terbaik kita.
Adalah mempercepat proses proses ini.
Jadi kita tidak dalam posisi kita tidak punya kemewahan untuk mengatakan tenang aja lah.
Kayaknya nggak bakal ke sini, atau barangkali kita mendengar ada istilah super immunity gitu ya.
Barangkali Indonesia orangnya super immunity ya, jadi nggak usah terlalu panik lah dan seterusnya.
Mending sekarang siap-siap habis-habisan daripada nanti panik belakangan gitu ya.
Itu yang terjadi pada kita tahun lalu.
Jadi kita jangan mengulang sejarah.
Yang gelap lagi.
Baik, Mas Adi ada tambahan.
Mas Adi soal perjalanan luar negeri yang kemudian menjadi sumber dari kasus Omikron di Indonesia.
Kita tahu juga bahwa tadi juga sempat disinggung oleh Mbak Dewi Savitri bahwa juga sekarang diperbolehkan.
Ada umroh dan juga pelaku perjalanan luar negeri ke negara negara yang lain juga sebenarnya.
Ya. Betapapun kita masih berada di tengah pandemi ya.
Dan salah satu kunci penanganan pandemi adalah meredam mobilitas warga.
Nah, sehingga kalau memang ada suatu skema mobilitas warga yang masih lebih ideal.
Saya pikir pemerintah harus mendahulukan skema yang lebih ideal itu.
Jadi misalnya sudah ada katakanlah lampu hijau dari pemerintah Arab Saudi untuk jemaah umroh Indonesia bisa hadir di sana.
Itu juga perlu dipikirkan secara lebih matang karena itu tadi kunci dari penanganan pandemi adalah meredam mobilitas.
Meskipun pasar di sini sangat banyak ya jemaah umroh yang ingin berangkat.
Tapi ketika pandemi yang menjadi prioritas adalah kesehatan, bukan yang lain.
Nah, itulah yang perlu kita perhatikan bersama menjadi kepedulian bersama.
Selain memang kalau misalnya akan ada jemaah umroh yang berangkat, masih banyak hal yang perlu diklarifikasi.
Misalnya, bisakah jemaah.
Kita yang mayoritas divaksinasi dengan Sinovac dan Sinopharm bisa masuk ke Arab Saudi.
Itu juga masih tanda tanya besar.
Kemudian rencana karantina selama 5 hari bagi jemaah yang tidak memenuhi standar kesehatan yang ditetapkan.
Itu juga perlu diperjelas.
Karena betapapun kita juga sering mendengar kekecewaan.
Jemaah yang batal berangkat.
Dari banyak kasus sebelumnya, sebelum pandemi pun sudah banyak.
Sehingga daripada kita membuka dan itu terkesan terburu-buru, tapi kemudian di sana kemudian ada mekanisme protokol kesehatan yang kemudian gagal.
Dan membuat jemaah umroh kita batal menjalankan ibadah umroh sementara dia sudah hadir di Arab Saudi.
Itu akan menimbulkan satu kekecewaan tersendiri yang juga mungkin apabila kita lebih berhati-hati itu bisa.
Hindari sedini mungkin.
Mas Adi, terakhir juga ke Mbak Dewi Savitri untuk topik soal Omikron ini.
Presiden akan atau sudah mencanangkan ya kick off vaksin booster tanggal 13 Januari, artinya pekan depan.
Ini juga mungkin jadi salah satu opsi untuk menghadapi varian Omikron dan juga pandemi di tahun 2021.
Bagaimana media melihat rencana Presiden untuk vaksin booster mempercepat ini dan juga menggenjot vaksinasi.

2022.
Mas Adi terlebih dahulu.
Ya, alhamdulillah kalau itu vaksin itu kan demi masyarakat juga ya.
Demi kesehatan kita bersama.
Hanya mekanismenya yang pertama mesti jelas.
Misalnya soal siapa yang pertama diprioritaskan.
Karena soal prioritas itu ketika vaksin awal itu kan juga ada banyak silang sengketa ya.
Vaksinasi pertama itu prioritasnya lansia.
Tapi ternyata administrasi lansia kurang rapi sehingga banyak juga lansia yang kemudian tertinggal.
Dari investigasi tim Kompas kita juga menemukan hal itu gitu.
Nah, kemudian kejelasan soal berbayar tidak berbayar.
Kalau ada yang mau berbayar seperti apa dan sebagainya itu mesti dijelaskan.
Supaya juga menghindari apa ya.
Sengketa pendapat yang kurang perlu.
Karena kita kan harus juga ada kepentingan untuk menggenjot pemulihan ekonomi.
Tapi menurut saya sih kepentingan pemulihan ekonomi masih belum prioritas karena pandemi belum berakhir.
Jadi betapapun kesehatan tetap yang masih utama.
Oke, saya ke Mbak Dewi Savitri.
Bagaimana Mbak Dewi soal vaksinasi, terutama rencana Presiden kick off vaksinasi booster?
Nanti tanggal 13 Januari 2022.
Saya kira ini sudah sangat mendesak ya waktunya karena booster sudah di mana-mana di berbagai negara sudah diberikan.
Sebagian besar tidak berbayar.
Jadi kita tahu bahwa salah satu persoalan, salah satu senjata utama Omikron untuk menyebar itu adalah kemampuannya untuk merusak.
Meng-undermine kemampuan vaksin untuk melindungi kita dengan antibodi.
Jadi kalau ada booster, kita akan merasa jauh lebih baik.
Ada perlindungan lebih untuk warga Indonesia.
Tapi saya ingin menggarisbawahi pernyataan Mas Adi tadi.
Salah satu yang mungkin jadi persoalan dalam pelaksanaan vaksin booster ini adalah sekali lagi kejelasan informasi.
Sudah sejak tahun lalu disampaikan bahwa untuk booster untuk umum itu berbayar.
Sementara kita tahu bahwa banyak yang mungkin tidak akan bisa membayar.
Dan karena itu mungkin mereka akan luput dari fasilitas booster kalau tidak diberikan secara gratis.
Kita tahu bahwa untuk mereka ini, kelompok ini.
Nakes, kemudian lansia.
Kemudian mereka yang iuran BPJS-nya.
Dengan pembayaran dibayari oleh pemerintah itu mendapatkan gratis.
Nah, bagaimana dengan kelompok yang di luar itu tapi tidak mampu?
Jadi BPJS-nya tidak dibayar pemerintah, tapi mereka pada posisi yang rentan.
Sehingga kalau harus berbayar maka mereka pilih tidak gitu.
Padahal kelompok ini juga barangkali akan sangat rentan juga terhadap penularan Omikron.
Karena itu penting dipikirkan secepatnya.
Bagaimana kick off-nya itu.
Supaya langsung bisa digenjot di mana-mana boosternya.
Karena kita tahu sampai saat ini pun pelaksanaan vaksin yang 1, 2, dan anak-anak itu belum sampai pada taraf maksimal yang kita harapkan ya.
Jadi kalau tambah booster itu berarti maka akan tambah aktivitas kerja lagi gitu.
Tapi bagaimanapun kan waktunya tidak banyak.
Jadi memang mesti dipercepat.
Jadi pertama dengan informasinya diperjelas oleh pemerintah.
Dan kemudian bila dimungkinkan dipikirkan bagaimana memfasilitasi mereka kelompok rentan yang tidak sejauh ini tidak masuk dalam daftar untuk dibantu dengan booster gratis tadi. Oke, Mbak Dewi.
Informasi yang tidak jelas ini yang sebenarnya bagaimana Mbak yang disampaikan oleh pemerintah?
Termasuk juga soal mekanisme ya.
Ini mungkin bisa menjadi masukan catatan dari kita, dari media untuk pemerintah yang memang akan melaksanakan vaksinasi booster.
Karena tampaknya juga masih.
Belum jelas informasi yang diberikan kepada publik tentang pelaksanaan vaksin booster ini.
Saya kira kalau untuk saya sendiri ya, di kalangan tempat saya tinggal itu sudah ada pertanyaan.
Katanya mau ada booster.
Katanya harus bayar.
Berapa bayarnya dan kemudian katanya gratis gitu ya.
Jadi ada pertanyaan pertanyaan semacam itu yang menurut saya sangat penting untuk segera direspon oleh pemerintah.
Terutama kan karena tinggal sebentar lagi dan karena memang kebutuhan kita terhadap booster sangat tinggi.
Yang selama ini terjadi kan untuk vaksin 1 dan 2 relatif aksesnya mudah ya.
Jadi ketika dikoordinir di kelurahan misalnya, dikoordinir di puskesmas misalnya,
Semua orang yang datang dengan KTP, dengan KK itu akan dilayani ya.
Sepanjang itu sesuai dengan minimal daerah domisilinya.
Atau bahkan di berbagai tempat lain yang punya KTP, yang punya KK masuk saja gitu.
Itu akan sangat berbeda dengan booster kalau masih memakai mekanisme yang sudah disampaikan pemerintah.
Hanya mereka yang eligible untuk mereka yang layak mendapatkan vaksinasi booster gratis saja yang boleh dapat gratis.
Yang lainnya harus bayar.
Nah, ini bagaimana pengaturannya? Siapa sih orang-orang ini?
Bagaimana kita bisa ngecek apakah saya eligible untuk yang gratis atau harus yang bayar?
Kalau yang bayar harus di mana? Kalau yang gratis harus di mana?
informasi informasi mendasar semacam ini
Informasi-informasi mendasar semacam ini saya kira, Reinhard, yang perlu cepat disampaikan pada publik.
Oke, baik. Jadi ada sejumlah catatan dari kita sebagai media terhadap penyebaran varian Omikron.
Dan juga langkah pemerintah untuk menghadapinya.
Beberapa tadi soal aturan karantina yang harus konsisten.
Kemudian juga program vaksinasi.
Dan pemerintah yang kemudian harus sekali lagi mendengarkan arahan dari para pakar dan juga peneliti dalam menghadapi.
Ancaman penyebaran varian Omikron.
Kita masuk ke topik berikutnya.
Mbak Dewi Savitri dan juga Mas Adi, yang juga tidak kalah menarik dan juga menjadi sorotan publik pekan ini adalah soal.
Peleburan atau integrasi lembaga Eijkman ke BRIN yang dinilai kemudian juga dalam tanda kutip mematikan lembaga penelitian BRIN.
Tapi kemudian itu sudah dibantah oleh BRIN sendiri.
Bagaimana kita melihat polemik ini sebetulnya?
Newscast akan segera kembali usai jeda.